Anda suka selfie? Anda tidak sendiri.
Bersuah foto atau berselfie memang sudah jadi kebiasaan masyarakat zaman now ya.
Tapi bagaimana jadinya jika berpose di depan kamera secara mandiri ini?
Malah jadi semacam kecanduan.
Kami akan ajak Anda berkenalan dengan Raja Selfie asal Inggris berikut ini.
Ini dia Junaid Ahmed.
Pria asal Essex, Inggris yang menjadi viral setelah mengakui dirinya butuh berselfie minimal 200 kali dalam sehari.
Ya, dilansir dari bbc.com, Junaid mengaku kecanduan dengan atensi yang didapatkan saat foto selfie-nya diunggah di media sosial.
Demi mendulang perhatian warganet, Junaid tidak segan merias wajahnya agar tampil lebih maksimal.
Ratusan swafoto yang dilakukan Junaid juga jadi bukti kecanduan akutnya akan perhatian warganet.
Junaid bahkan tak segan-segan menghapus foto yang gagal mendapat like minimal 600 orang di media sosial.
Namun, Profesor David Field, seorang psikiater di London menyebut
Perilaku gila selfie bukan sebuah kecanduan.
Melainkan masuk dalam gangguan jiwa, body dysmorphic disorder atau BDD.
Pengidapnya punya obsesi kuat agar citra diri atau tubuhnya diakui.
Jika gagal mendapat pengakuan positif,
Penderita BDD akan mengalami stres emosional parah hingga menjurus minder.

BDD ekstrim di Inggris bahkan nyaris berakhir kematian.
Seorang remaja pria bernama Danny Bowman yang bercita-cita menjadi model.
Berusaha bunuh diri karena tidak puas dengan hasil foto selfie.
Sejak usia 15 tahun, Dhani diketahui bisa menghabiskan waktu 10 jam dalam sehari.
Hanya untuk melakukan lebih dari 200 kali selfie.
Beruntung, Dhani selamat dari maut.
Ia kini aktif dalam kampanye untuk menolong pengidap BDD lain di Inggris.
I got help at a hospital in London which treated my mental
Illness. And thanks to that treatment, I am still here.
The story with
In hope that if you are suffering, then you see.
Health. Don't.
Wait until you are in that ambulance.
Sementara dalam kasus Junaid Ahmed,
Foto-foto pria yang juga gemar mengunggah tutorial make up ini.
Memang banyak dikomentari warganet.
Tak peduli komentar yang didapatnya positif atau negatif.
Junaid hingga kini tetap berupaya mempertahankan gelarnya.
Sebagai raja pecandu selfie.